2 tahun tertahan, mudik Lebaran tahun ini diprediksi akan terjadi kenaikan angka pemudik yang signifikan.
Mengantisipasi kemacetan parah, pemerintah pekan ini mengeluarkan sejumlah jurus agar mudik aman dan tidak terjadi kemacetan.
Kementerian Perhubungan memprediksi 85,5 juta orang akan melakukan mudik Lebaran di tahun 2022.
Bagaimana catatan media nasional atas upaya pemerintah mencegah kemacetan parah di mudik Lebaran tahun 2022?
Kita akan diskusikan dari kacamata editorial bersama dengan para jurnalis senior.
Seperti biasa di hari Minggu, saya bersama dengan Mas Revolusi Riza, Wapemred CNN Indonesia.
Mas Revo, selamat malam.
Selamat malam, Reinhard. Ya.
Dan ada Mas Elvan Dhani Sutrisno, wapemred.com.
Sementara bergabung lewat sambungan telepon.
Mas Elvan, selamat malam.
Mas Elvan. Selamat malam, Renhat.
Mas Revo dan juga Mas Elvan, judul kita malam hari ini melihat jurus pemerintah hadapi mudik lebaran tahun 2020.
Pekan ini kita lihat tampaknya semua stakeholders fokus untuk menyiapkan skema-skema dan juga langkah antisipasi.
Agar mudik tahun ini tidak terjadi kemacetan parah seperti yang dikhawatirkan oleh Presiden Jokowi.
Dari tahun 2019 ada kenaikan 40% prediksinya di tahun ini.
Mas Elvan, bagaimana Anda melihat kesiapan pemerintah dalam menyiapkan arus mudik tahun ini?
Apakah sudah sangat maksimal atau masih ada sejumlah catatan yang perlu diperhatikan, Mas Elvan?
Sebetulnya untuk mudik tahun ini kan mudik setelah 2 tahun ya, masyarakat dilarang mudik karena pandemi ya kan.
Karena itu tahun ini pasti akan jadi semacam mudik akbar untuk banyak masyarakat.
Dan betul kan masih Hamin 9, Hamin 8 aja sudah berapa ratus ribu kendaraan keluar dari Jakarta ke daerah.
Terutama ke Jawa ya yang sudah terjadi pergerakannya.
Persiapan mudik kali ini, pengamanan itu ada dua sebetulnya.
Yang pertama yang Rehat sampaikan tadi soal kemacetan.
Ya, pastinya harus betul-betul dikawal karena ini mudik yang luar biasa.
Orang akhirnya dilepas begitu ya setelah dilarang mudik selama 2 tahun.
Tentu akan terjadi animo mudik yang luar biasa lewat semua jalur.
Terutama yang paling dikhawatirkan kemacetan adalah di jalur darat.
Karena itu kemudian pemerintah memperlakukan banyak aturan.
Ada searah one way, ada ganjil genap.
Kemudian apa namanya?
Ada pengaturan untuk kendaraan barang dan lain sebagainya.
Sampai Menteri Perhubungan juga bilang kalau sampai ada kemacetan di pintu tol 1 kilo maka digratiskan.
Tapi isunya sebetulnya bukan di gratis atau tidaknya.
Percuma juga gratis kalau ternyata padat nggak bergerak sama sekali.
Artinya betul-betul ini harus menjadi persiapan penuh pemerintah dari semua sektor ya.
Melibatkan semua pihak terkait harus betul-betul dikawal gitu.
Betul-betul dijagain setiap titik-titik kemacetannya supaya kemudian tidak terjadi.
Apa namanya, kepadatan yang luar biasa.
Ingat kita waktu itu pernah kejadian mudik yang luar biasa.
Mudik akbar ketika waktu itu tol Cipali itu pertama kali dipakai.
Waktu itu ada peristiwa Brexit ya.
Mana terjadi kemacetan luar biasa sampai kemudian.
Wah, orang menderita, bahkan kabarnya ada yang meninggal segala macam karena kemacetan total.
Tentu kita tidak berharap ada hal seperti itu.
Apalagi pemerintah sudah memastikan infrastrukturnya beres.
Yang sekarang diperlukan adalah pengaturannya.
Jadi harus betul-betul dikawal.
Jangan sampai karena animo luar biasa.
Tidak siap nanti terjadi malah yang terjadi bukan silaturahim.
Malah kemudian hal hal yang tidak diinginkan.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua terkait dengan kasus COVID.
Jangan lupa, mudik sekarang juga harus selamat dari sisi kesehatan kasus COVID.
Karena itu pemerintah mengeluarkan banyak aturan terkait dengan syarat mudik.
Melalui pesawat, kereta, dan jalur darat misalnya.
Itu betul-betul harus dijaga.
Jadi protokol kesehatan harus dipastikan betul-betul dikawal juga.
Bagaimanapun jangan sampai Lebaran yang sudah kita sudah merdeka.
Dibilang mulai merdeka dari COVID ya, dengan banyaknya masifnya booster segala macam.
Kemudian malah memantik kembali lahirnya kasus-kasus baru.
Tentu ini jangan sampai terjadi.
Artinya betul-betul dikawal betul protokol kesehatan.
Dari segi pemerintah dan juga dari masyarakat.
Saya rasa pemerintah juga harus gencar melakukan pengetesan.
Harus terus pengetesan dan terus tracing.
Supaya betul-betul Lebaran kali ini betul-betul jadi Lebaran hari kemenangan.
Kemenangan untuk pertama kalinya kita dari COVID.
Kemenangan untuk kembali kumpul keluarga dan.
Kemenangan kita bebas dari masalah ekonomi yang terjadi selama pandemi.
Oke, jadi isunya ada dua ya.
Keselamatan dan juga soal kemacetan yang harus diantisipasi sangat ekstra oleh pemerintah.
Mas Revo, sudah cukup matang kita melihat persiapan dari Kementerian Perhubungan.
Korlantas, dan semua pihak yang pada pekan ini kita lihat sudah mulai banyak.
Menyampaikan sejumlah skema untuk agar tidak terjadi kemacetan parah di mudik tahun ini.
Mungkin apa namanya, pertama yang harus kita apresiasi adalah bagaimana pemerintah sudah bisa memprediksi jumlah angka pemudiknya gitu.
Ini tentu ketika sudah diprediksi 85 juta pemudik itu satu hal yang harapkan dengan adanya prediksi tersebut.
Maka pemerintah sudah bisa menyiapkan antisipasi antisipasi.
Entah itu terkait dengan kemacetan.
Kemudian sarana dan prasarana.
Di jalur mudik, kalau misalkan di jalur tol misalnya, karena persiapan rest area.
Bagaimana air bersih di area, apakah perlu misalkan ditambah toilet tambahan misalnya seperti.
Karena jangan sampai kemudian masyarakat ketika menggunakan tol, kemudian kesulitan menggunakan rest area.
Pasti kan akan istirahat ya. Kemudian mekanisme bagaimana seperti itu.
Nah, ketika angka pemudik itu sudah bisa diprediksi.
Maka kita harapkan semua skema skema antisipasi bisa berlangsung.
Ada beberapa rencana yang sudah bisa disiapkan gitu.
Dan angkanya tentu saja ini sangat sangat apa namanya sangat menakjubkan ya Reinhardt ya.
Kita sih menyadari bahwa setelah 2 tahun tidak bisa mudik, maka antusiasme masyarakat untuk mudik tahun ini pasti sangat besar gitu.
Kalau sebelum pandemi 2019 misalnya dari data yang ada pemudik sekitar 23 juta gitu ya.
Kalau sekarang artinya ada perkirakan ada 85 juta.
Artinya kan kenaikannya cukup luar biasa, lebih dari dua kali lipat.
Kali lipat gitu pemudiknya.
Satu hal yang tadi disampaikan juga oleh Mas Elvan, bagaimana kemudian pemerintah juga bisa skema-skema kesehatan.
Protokol kesehatan itu bagaimana mengkampanyekan kepada masyarakat peningkatan vaksin booster di beberapa titik di jalur tol Sumatera.
Misalnya Polda Lampung misalnya itu juga menyiapkan booster di tempat tempat peristirahatan.
Jadi masyarakat bisa memanfaatkan booster.
Walaupun kemudian booster di mudik tentu harus dipikirin juga bagaimana dengan kipinya misalnya.
Tapi setidaknya upaya upaya untuk meningkatkan imunitas ini terus dilakukan oleh pemerintah gitu ya, aparat pemerintah.
Nah, kita tentu berharap COVID tidak naik.
Seperti tahun lalu setelah Lebaran naik cukup drastis.
Tentu karena juga selain karena ada perjumpaan masyarakat dalam skala yang luas, varian baru kan, itu ada Delta ya.
Kita tidak berharap seperti tahun lalu.
Tapi pasti antisipasi harus disiapkan.
Entah itu bagaimana menyiapkan infrastruktur kesehatan di tempat mudik.
Karena sepertinya tahun ini masyarakat mudiknya ini kan bergelombang.
Kalau di Jawa ada istilah Lebaran ketupat.
Ya Reinhardt, di beberapa wilayah ada Lebaran ketupat.
Jadi artinya menunggu sampai 7 hari setelah Lebaran atau mungkin 10 atau 2 minggu setelah Lebaran baru kembali ke ibu kota.
Rentang waktu seperti itu kan sudah cukup untuk jika terjadi lonjakan infeksi ya, proses infeksi COVID.
Ini kan cukup.
Artinya kalau misalkan terjadi, maka bagaimana dengan fasilitas-fasilitas di daerah tempat tujuan mudik misalnya.
Terutama di kota-kota kecil ya.
Kalau kota besar mungkin fasilitas kesehatan sudah cukup baik, tapi bagaimana dengan kota-kota yang kecil.
Nah, ini catatan-catatan mudik tahun ini ada beberapa kita lihat.
Baik.
Baik Korlantas maupun Kementerian Perhubungan sudah menyiapkan skema-skema yang cukup baik gitu ya.
Bagaimana menghitung skala skala kemacetan.
Kemudian antisipasinya entah itu melalui ganjil genap maupun kontraflow misalnya.
Kemudian diatur semua polisi di empat lokasi juga diberi diskresi.
Jika misalkan ada kejadian luar biasa gitu.
Seperti misalnya ketika tahun 2005.
Ya, ada peristiwa timur ya, Brexit yang kita kenal dengan Brexit yang pada waktu itu memakan korban.
Nah, beberapa antisipasi.
Antisipasi ini baik tentu saja kita apresiasi, tapi juga kita mengingatkan untuk lebih juga pada terkait dengan fasilitas rest area.
Air bersih di rest area, karena jangan sampai toiletnya ada tapi sering terjadi airnya tidak ada.
Jadi agak susah juga kalau misalkan jadi demikian.
Kemudian bagaimana toko toko atau biasanya ada ini ya, convenience store ya.
Itu bagaimana penyediaan snack ataupun fungsi minuman untuk para pemudik misalnya, itu juga harus dipikirkan supaya stoknya juga terjaga.
Karena ini lonjakannya cukup luar biasa, maka semuanya juga harus dipersiapkan dengan luar biasa pula.
Mas Revo dan Mas Elvan, di pekan ini juga karena melihat antusiasme pemudik yang cukup tinggi.
Kita mendengar Presiden Joko Widodo berulang kali menyampaikan kekhawatiran bahwa akan terjadi potensi mudik macet parah di tanggal 28.
Bahkan di jalur darat ini dikatakan oleh Presiden ini cukup menguras keringat fokus pemerintah untuk bisa mengantisipasi soal itu.
Mas Elvan, apa yang Anda lihat dari pernyataan Presiden yang bisa dimaknai?
Maknai sebagai apakah ini sebagai sebuah wanti wanti kah dari seorang presiden?
Atau memang tampaknya memang sulit menghindari kemacetan parah di puncak yang kemudian sudah diprediksi oleh banyak pihak di tanggal 28 itu, Mas Elvan?
Yang pertama dari keputusan cuti bersama yang cukup panjang ya Reinhardt sebetulnya ya.
Itu sebenarnya Presiden menyadari bahwa sekarang COVID yang dikhawatirkan selama ini sudah mayoritas bisa diperangi.
Artinya presiden sudah mulai berani melepaskan warga yang juga sebenarnya anak-anaknya juga karena dia sebagai kepala negara gitu kan.
Sudah melepaskan warga, jadi sudah kekhawatirannya sudah mulai berkurang, jadi kemudian dibolehkan mudik.
Dan artinya Presiden sudah tahu situasinya. Nah, ketika 2 tahun nggak boleh mudik, pasti ketika boleh mudik ya seperti baru keluar aja langsung brul gitu.
Dan ternyata betul beberapa hari ini juga sudah terjadi kemacetan ya, walaupun masih jalan ini, udah ratusan ribu kendaraan keluar dari Jakarta.
Dan itu terpantau betul.
Dan memang mayoritas memang kendaraan barang.
Karena sekarang masih bebas, jadi mereka lagi mondar-mandir terus ekspedisi alat apa barang-barang itu.
Tapi setelah nanti masuk kepada pengaturan mudik kan itu akan dibatasi itu pengaturan barang.

kemudian setiap kementerian kementerian terkait lembaga terkait juga melakukan
Lihat Presiden sudah mempersiapkan dengan cukup baik ya, sudah dapat koordinasinya juga terus dilakukan. Kemudian setiap kementerian-kementerian terkait, lembaga terkait juga melakukan.

Nah, sekarang kita tinggal lihat nih ketika sebuah kebijakan dibuat dengan sangat rapi, eksekusi di lapangan oleh tim di lapangan yang kita lihat.
Tentu kita lihat juga semua pihak sudah dilibatkan kan dalam rapat koordinasi persiapan mudik.
Mestinya nanti di setiap titik-titik simbol kemacetan sudah ada yang berjaga tuh.
Bukan hanya polisi.
Tapi semua pihak yang memang sudah dikoordinasikan oleh Pak Presiden.
saya kira presiden jokowi akan memantau betul dan memastikan seluruh jajarannya akan disiapkan
Akan memantau betul dan memastikan seluruh jajarannya.
Akan melancarkan mudik.
Satu lagi dari sisi kemacetan.
Karena tentu beliau nggak ingin ya.
Ketika 2 tahun mudik, mudik gede-gedean.
Ternyata kemudian malah teramburadul, nggak mau pasti.
Karena Jokowi ini apalagi sekarang lagi-lagi.
Ini periode kedua.
Ya kan dia pasti pengen membangun legasi.
Memerangi COVID selesai.
Kemudian mudik pertama setelah COVID juga lancar.
Dan tentu mudik pertama ini juga kemudian tidak menjadi.
Ledakan lagi untuk kasus baru.
Saya kira kemacetan dan COVID.
Jadi dua perhatian utama Presiden.
Dan akan dipastikan itu seharusnya bisa ditekan.
Itu adalah tolak ukur.
Upaya Jokowi berhasil.
Berhasil dalam rangka menyelesaikan.
Mudik ini adalah sebuah apa sebuah.
Indikator bahwa nanti ekonomi bisa mulai tumbuh.
Artinya ketika COVID berakhir,
Ekonomi tumbuh ya itu adalah tujuan.
Presiden tentunya selama ini. Begitu, Reinhardt.
Jadi Mas Revo tampaknya mudik.
2022 ini juga pertaruhan.
Bagi Presiden Jokowi juga dong ya, Mas Revo.
Karena presiden yang membuka keran.
Artinya juga harus bertanggung jawab bahwa.
Antusiasmenya sangat luar biasa.
Ini kan pertaruhan dari.
Buat stakeholder terkait ya.
Terutama juga pasti.
Arahnya juga pasti ke presiden gitu.
Apakah mending seperti
Tahun ini sekarang yang kita buka.
Karena juga angka COVID sudah mulai melandai dan.
Vaksinasi juga sudah lumayan tinggi.
Di Pulau Jawa setidaknya ya Renat ya.
Atau 2 tahun lalu.
Antusiasme pemudik juga masih ada.
Akhirnya kan titik-titik penyekatan itu.
Juga akhirnya timbul masalah.
Ya, di beberapa titik.
Disekat, tidak menimbulkan kemacetan panjang.
Dan menjadi kerumunan baru gitu. Nah.
Mungkin karena itu juga.
Sebaiknya apa namanya?
Jalur mudik ini dibuka.
Dengan antisipasi antisipasi yang memadai gitu.
Toh kita juga selama ini juga sudah.
Semua berharap ya.
Bahwa COVID ini sudah benar-benar melandai dan.
Kita sudah mulai menunjukkan tren.
Ke arah endemi gitu.
Kewaspadaan masih harus tetap tinggi.
Dengan adanya sekarang dibuka.
Memang akan menjadi pertaruhan.
Maka itu kemudian.
Perangkat-perangkat yang ada di lapangan untuk.
Untuk bisa mengatur semuanya ini.
Dengan baik dan lancar.
Saya pikir Reinhardt.
Khawatiran presiden ketika ada.
dua puluh delapan itu kan hari kamis ya
Hari Kamis kemudian.
Kemungkinan puncaknya memang akan berlangsung pada hari Kamis.
Sabtu Minggu itu.
Tapi dengan adanya kebijakan.
Ganjil genap semoga juga membuat.
Pemudik jalur darat.
Terutama yang menggunakan kendaraan kendaraan pribadi ini.
Bisa mengatur lah gitu.
Kapan akan mudiknya gitu.
Semoga bisa demikian.
Tapi memang yang tidak kalah penting.
Tidak hanya kita bicara di jalur tol ya, Renat ya.
Lantas bagaimana dengan jalur alternatif misalnya?
Ketika jalur dari Cikampek menuju Kalikangkung itu.
Mana dengan orang-orang yang
Arah Cirebon menuju Jakarta misalnya.
Mungkin ada orang yang.
Justru arah sebaliknya gitu.
Kalau dalam istilah kita arah balik ya.
Dia bekerja atau berkarir di daerah wilayah-wilayah timur.
Entah itu di Semarang, Cirebon,
Pekalongan dan sebagainya.
Sementara orang tuanya mungkin ada di Karawang dan.
Atau bahkan di Jakarta misalnya, atau di Serang, Banten misalnya.
Maka dia kan harus menembus.
Kemacetan di jalur.
Keluar non tol ya Reinhardt ya.
Nah, ini yang juga harus dipasti.
Karena jangan sampai itu menimbulkan.
Keadilan buat mereka.
Nah, bagaimana itu bisa diatur.
Tentunya kita berharap jalur-jalur.
Non tol itu juga bisa.
Diperhatikan dengan seksama.
Baik itu infrastrukturnya.
Maupun juga fasilitas fasilitas istirahatnya, Reinhardt.
Baik, terakhir Mas Revo dan juga Mas Elvan.
Pada isu mudik ini yang juga cukup menarik perhatian adalah.
Ketika Menteri Perhubungan.
Mengimbau ketika kalau ada kemacetan di gerbang tol.
Lebih dari 1 km maka akan digratiskan.
Nah, ini ada yang kemudian sepakat.
Ada yang tidak karena melihat bahwa ini bukan.
Wewenang Kemenhub dan lain sebagainya.
Beberapa hari yang lalu juga ketika kami
Mewawancarai pihak Jasa Marga.
Juga merespon soal itu, soal sepakat atau tidak.
Ini juga jawabannya masih agak-agak.
Mengambang begitu ya soal.
Apakah memang ini kebijakan yang tepat atau tidak.
Nah, bagaimana kalau ini akan diberlakukan?
Seperti apa sebaiknya memang kalau kita.
Bisa memberikan masukan kepada semua pihak.
Berkoordinasi soal kebijakan ini agar tidak.
Tumpang tindih kira-kira begitu.
Bagaimana Mas Revo dan juga Mas Teman?
Mungkin kayak Mas Revo dulu.
Ya tentu ini kebijakan yang
Akan sangat menguntungkan ya Reinhardt ya.
Kalau misalkan terjadi kemacetan di gate tol.
Misalnya lebih dari 1 km maka akan digratiskan.
Tapi kemudian itu akan menimbulkan kerumitan.
Memang dari pihak Jasa Marga.
Karena kan di beberapa pintu tol itu kita ngetap.
hanya untuk mengetahui nge tap iman kita

Uang elektronik kita ini.
Untuk mengetahui sebenarnya kita start dari titik mana.
Nah, kemudian kan kita akan di-charge di pintu keluarnya.
Nah, kalau misalkan di pintu awal kita itu tidak tap misalnya.
Karena terjadi kemacetan, kita langsung di apa namanya?
Gerbangnya itu langsung dibuka misalnya.
Lantas bagaimana nanti begitu kita keluar?
Bagaimana mengetahui kita masuk dari pintu mana?
nah ini kan juga menimbulkan di lapangan
Ee.

Gitu ya pastinya. Nah.
Memang ada baiknya sekarang.
Ketika Kementerian Perhubungan melontarkan kebijakan seperti itu.
Maka penting untuk mengumpulkan semua stakeholder terkait.
Pemangku kebijakan terkait.
Mengatur bagaimana mekanismenya.
Karena jangan sampai kemudian nanti malah menimbulkan kerumitan kerumitan di lapangan.
Tataran teknis gitu ya Reinhardt ya.
Karena dalam banyak kasus misalnya sekarang.
Beberapa kerumitan itu justru muncul di lapangan karena ketidak.
Informasi itu tidak sampai ke titik terbawah.
Seperti contoh misalnya.
Itu kan cukup vaksinnya kan dosis tunggal.
Tapi ada fakta di lapangan.
Terjadi ketika penumpang pesawat.
Kalau misalkan sekarang kan diberlakukan kalau sudah tiga.
Tidak perlu PCR, tidak perlu antigen.
Tapi kalau misalkan baru disuntik kedua.
Itu harus antigen.
Kalau misalkan baru suntikan pertama itu harus PCR.
Jadi diberlakukan PCR misalnya seperti itu.
Ada beberapa informasi yang memang harus terus disosialisasikan sampai level bawah.
Sehingga menimbulkan kekacauan gitu ketika diimplementasikan.
Nah, begitu juga dengan tadi ketika gate tol itu harus digratiskan.
Maka bagaimana mekanismenya?
Ketika keluar tol nanti seperti apa.
Kalau digratiskan di luar sih nggak masalah gitu ya.
Misalnya di Kalikangkung itu gate keluar itu digratiskan, nggak masalah.
Tapi ketika tidak perlu tap itu adalah di titik awal.
Maka itu akan sementara di akhirnya nanti harus ngetap.
Maka itu kan akan menimbulkan tidak bisa membaca itu.
Apa namanya ke dia.
Dan itu akan menimbulkan, malah menimbulkan kemacetan di situ.
Karena ada kebingungan kebingungan di sana.
Nah, ini yang penting adalah bagaimana ketika kebijakan itu diterapkan.
Maka sosialisasinya harus terus disosialisasikan sampai bawah.
Dan paling penting bagaimana kemudian mengumpulkan semua stakeholder.
Untuk membicarakan bagaimana teknis teknis di lapangannya.
Oke, Mas Elvan ada tanggapan soal menggratiskan gerbang tol?
Yang diskresinya diberikan kepada Korlantas?
Oke, saya kira menarik ya itu Renard.
Jadi ada total itu 2.500 km ya.
Tol yang dilewati yang beroperasi selama mudik itu.
600 kilometernya itu di Pulau Jawa ini yang mungkin akan kena efek diskresi.
Itu kemungkinan di sini nih.
Atau kalau enggak ya yang di Sumatera yang sekitar 691 km.
Cuman kemungkinan Trans Jawa ini yang akan jadi.
Akan terjadi nih banyak diskresi diskresi seperti ini.
Itu tentu jadi pertanyaan.
Karena begini, jadi seperti Reinhardt tadi sampaikan.
Sebenarnya yang paling penting adalah koordinasi.
Ya, jadi satu pintu pemerintah tuh.
Kalau sudah koordinasi, kemudian konferensi.
Saya sarankan ya sebelum mudik gitu.
Betul-betul macet total ini masih ada hari ini seminggu ini kan.
Puncak arus mudik kan diperkirakan antara Kamis Jumat besok kan.
Misalnya sekarang kita persiapkan bikin konferensi pers lengkap.
Tentang syarat-syarat mudik, bagaimana nanti pemberlakuan di jalan.
Saya kira itu akan mencerahkan para pemudik, begitu Renhat.
Karena kalau main diskresi gitu nanti orang pusing kan.
Orang jadi nggak tahu segala macam.
Dan tidak bisa mengatur waktunya.
Misalnya aturan tentang ganjil genap.
Ini kan sudah dipublikasikan ya kan sendiri.
Kemudian soal apa namanya one way dipublikasikan sendiri.
Mendingan kumpul satu konferensi pers semua jadi satu.
Karena kemarin ada isu ketika peraturan soal penerbangan itu.
Ketika anak-anak di bawah 6 tahun kan tidak perlu apa.
Apa namanya, antigen atau PCR.
Kemudian 6 sampai 17 yang jadi isu.
Karena sempat diharuskan bagi yang masih vaksin belum booster.
Diwajibkan untuk apa namanya antigen atau PCR.
Sementara belum ada booster untuk anak usia segitu gitu loh.
Kemudian terjadi perbincangan di presiden.
Menteri ngomong, Presiden ngomong, kemudian ada aturan baru.
Nah, saya kira itu sempat membingungkan ada.
Ada beberapa kepala daerah yang mempertanyakan syarat itu.
Saya kira supaya terang benderang nih.
Sebaiknya karena aturan sudah lengkap sebetulnya.
Duduk bersama, konferensi pers rame-rame aja supaya clear gitu.
Jadi masyarakat tuh dapat informasi yang menyeluruh.
Jadi mereka nyaman dan bisa mengikuti aturan begitu, Renhat.
Oke, menarik. Kita akan lihat bagaimana nanti pemerintah.
Sekali lagi melihat kebijakan-kebijakan di arus mudik.
kebijakan di arus mudik tahun dua ribu dua puluh dua ini
Kita sudahi diskusi soal mudik.
Kita akan bergeser ke isu lain soal mafia minyak goreng.
Yang pekan ini menjadi sorotan setelah Kejaksaan Agung menetapkan.
Sejumlah tersangka termasuk dirjen di Kementerian Perdagangan.
Apa catatan kita dan apa yang perlu kita dorong setelah penetapan tersangka ini dari media?
Kita akan segera kembali sesaat lagi, tetap di Newscast.